Lima narapidana Lembaga Pemasyarakatan Cebongan Sleman, Yogyakarta, Minggu siang melarikan diri.
Ya, kaburnya kelima narapidana ini luput dari pengawasan petugas meskipun aksi mereka terekam kamera pemantau.
Kelima narapidana atau napi yang melarikan diri adalah Ari Prianto, Ahmad Abdul Ghafur, Rifki Nanda, Fitrianto bin Sunarno,
Haji Widodo bin Pardi, dan Nova Chandra Hermawan bin Rudi Santoso.
Empat narapidana itu merupakan terpidana kasus pencurian dan satu narapidana adalah terpidana kasus penganiayaan.
Kelima narapidana rata-rata mendapatkan vonis 1 tahun penjara.
Kaburnya kelima narapidana itu terdeteksi oleh kamera pemantau atau CCTV di dalam lapas sekitar pukul 11.50 siang.
Namun sayang, pada saat kejadian tidak ada satupun petugas yang mengetahui proses kaburnya kelima narapidana yang menghuni Blok C Lapas Sleman.
Jadi setelah menjebol Eternit itu, ya, kemudian dia buka genteng, kemudian turun ke branggang.
Branggang untuk bisa keluar itu kan dia harus melewati branggang itu kan, itu dengan sarung tadi lima.
Standar branggang itu mestinya tingginya 6 meter, 6 meter, dan di atas branggang itu ada kawat berduri.
Tapi ini tidak kan, branggang kita hanya 3 meter.
Dari hasil olah tempat kejadian perkara dan penyelidikan sementara yang dilakukan Kanwil.
Depkumham Yogyakarta, minimnya jumlah petugas dan tidak standarnya fasilitas pengamanan lapas menjadi penyebab kaburnya kelima napi.
Faktor kelalaian petugas jaga juga masih dalam penyelidikan.
Jika terbukti ada kelalaian petugas, maka Kanwil Depkumham siap memberikan sanksi kepada petugas yang bersangkutan.
Saat ini pihak kepolisian sudah melakukan pengejaran kepada kelima napi yang melarikan diri.
Wahyu Juniawan, Sleman, Yogyakarta.